Warga dan tersebar di Twitter. Insiden ini tersebar pada Sabtu pekan lalu. Pemilik akun @mraldoada menarasikan video tersebut berhubungan dengan vaksinasi. Video yang menimbulkan kehebohan warganet ini terjadi di Kelurahan Duren Mekar, Bojongsari, Depok, Jawa Barat pada Jumat 4 Februari lalu. Menurut keterangan seorang tenaga kesejahteraan sosial Kecamatan Bojongsari yang menyuntik di dalam video
Pria yang disuntik adalah orang dengan gangguan jiwa.
Orang ini mengamuk dan mengancam keluarga serta warga dengan senjata tajam.
Pria tersebut hendak dibawa ke rumah sakit jiwa, namun pendekatan persuasif yang dilakukan tidak mempan.
Petugas terpaksa menyuntikkan obat penenang dengan menyebut obat penenang tersebut sebagai vaksin.
Agar orang dengan gangguan jiwa tersebut tidak memberontak.
Kata-kata vaksin tadi hanya rayuan agar si klien ODGJ.
Bisa bernegosiasi dengan kita penanganan untuk direhab di Rumah Sakit Marzoeki Mahdi, Bogor.
Dandim 0508 Depok Kolonel Infanteri Aulia Fahmi Dalimunte mengatakan,
Tindakan tersebut dilakukan berdasarkan laporan pihak keluarga.
Karena terus-menerus melawan dan memberontak, orang tersebut terpaksa disuntik obat penenang.
Kemudian dibawa ke rumah sakit jiwa di kawasan Bogor.
Dalam situasi kondisi seperti itu, ya dengan sigap. Ini kok dilihat justru baik Babinsa, Babin Kamtibmas.
Dari pihak dinas sosial, justru mereka ini bertaruh nyawa ini.
Karena yang dihadapi adalah orang yang memang punya gangguan jiwa dan bawa senjata tajam.